Perbankan ramai melakukan stock split atau pemecahan nilai saham.
Yang terbaru ada Bank Rakyat Indonesia.
Yang melakukan pemecahan saham atau stock split untuk kedua kalinya.
Sejak tahun 2011 lalu.
Namun apa sebenarnya yang membuat satu perusahaan
Kemudian memutuskan memecah nilai sahamnya.
Berikut kami hadirkan liputannya untuk Anda.
Perusahaan yang melantai di bursa efek kadang memecah nilai saham.
Atau yang sering kali disebut stock split.
Agar saham mereka lebih sering diperdagangkan.
Salah satu emiten dalam bursa efek yang melakukan stock split.
Adalah Bank BRI pada 17 Oktober lalu.
Bank pemerintah ini sudah dua kali melakukan stock split.
Dalam 6 tahun terakhir.
BRI memandang harga saham saat ini yang di kisaran Rp15.000 per lembar.
Harga setinggi ini membuat BRI hanya aktif diperdagangkan oleh investor besar.
Harga per lembar akan di kisaran Rp3.000.
Sehingga lebih terjangkau investor retail atau lokal.
Hal ini diharapkan akan membuat saham BRI akan lebih banyak diperdagangkan atau liquid.
Sebelumnya pada 2000.
Mereka memecah nilai saham dari kisaran 11 ribuan.
Yang juga dipandang terlalu tinggi.
Direktur Utama Bursa Efek Indonesia Tito Sulistio.
Mengaku sudah ada puluhan perusahaan yang memecahkan saham setiap tahunnya.
BEI ikut memberikan masukan terhadap keputusan stock split emiten.
Dari September, Juni sampai September ada.
8. Ada 8, termasuk BRI ya? Tahun ini
Saya rasa setiap tahun ada sekitar 230 melakukan stock selalu melakukan itu.
memberikan masukan juga
Kita mengencourage mereka yang sudah ketinggian.
Kita ketemu satu-satu.
Kita lihatin kalau udah ketinggian.
Karena average rata-rata yang disenangi investor domestik adalah yang di bawah 1.000.
Stock split supaya tambah likuiditas.
Menurut analis pasar modal, perusahaan dapat memecahkan sahamnya.
Di saat peningkatan harga saham sudah cukup tinggi bagi investor.
Tapi memang kalau peningkatan harganya sudah cukup banyak, tinggi gitu ya.
Kayak misal kasusnya apa, contohnya ini BRI kan ya.
Harga per sahamnya juga udah 15 ribuan kan.
Ya, misalnya kalau dijual apa di stock split jadi 5 gitu kan ya.
Di.
Ribu lebih gitu kan.
Yang beli mungkin terutama retail kan menjadi lebih semangat mungkin kan belinya kan.
Blue chip kan umumnya yang kenaikannya dalam beberapa tahun kan cukup tinggi gitu kan.
Tiba-tiba mereka menganggap, wah ini untuk retailnya juga lebih baik.
Lebih banyak lah gitu misalnya kan.
Itu bisa dilakukan.
Tapi kalau saham-saham seperti Unilever misalnya.
biar puluh enam mahal mereka ngga stock split juga kan
Sekarang 50.000 ya tetap aja harga segitu. Gitu.
Tergantung pandangan perusahaan.
Seperti saya bilang tadi kan sebetulnya keuntungannya buat apa sih?
Apakah pemegang saham lebih banyak itu mereka suka apa enggak kan?
Kan nggak semuanya juga suka kan.
Mungkin dianggap yang saya nggak perlu banyak-banyak.
Sekarang udah cukup kan misalnya kan pemegang saham retailnya misalnya kan.
Tidak semua perusahaan dengan nilai harga saham tinggi mau melakukan stock split.
Karena hal ini berkaitan dengan karakter investor yang ditargetnya.